Kami akan memberikan jawaban yang
Saya rasa pertanyaan yang ditujukan kepada saya.
Mohon maaf kami mencatatnya kurang cermat.
Kalau mungkin, sehingga nanti kalau memang ada pertanyaannya.
Hal yang disampaikan oleh Ketua Majelis Hakim.
Kemudian yang kedua untuk anggota majelis hakim.
Yang mulia Bapak Arief Hidayat.
Ini sesuai dengan Perpres nomor 35 tahun 2020 tuh.
Apa makna dibalik kata penugasan ini?
Tentu saja penugasan yang dimaksud adalah.
Dalam kapasitas saya sebagai pembantu presiden.
Bukan dalam kapasitas yang lain.
Kami tidak bisa memberikan per definisi.
Di samping kami ini melaksanakan tupoksi.
Yang sudah ada di dalam Perpres.
Kami juga melaksanakan tugas-tugas di luar.
Biasanya tugas-tugas itu adalah.
Yang berkaitan dengan tugas yang sifatnya lintas sektoral.
Per definisi tidak bisa dipastikan itu tugasnya siapa.
Penanganan mudik itu tidak bisa definisikan urusannya siapa.
Presiden bisa saja menunjuk salah satu Menko.
Untuk ditugasi untuk melakukan koordinasi.
Karena itu yang kami koordinasikan, yang mulia.
Yang berada di dalam koordinasi kami.
Yang menteri yang berada di dalam koordinasi saya cuma satu saja.
Nah, ini kami mendapatkan surat penugasan.
Kemudian ada juga tugas yang sifatnya simpel.
Misalnya kami mendapatkan tugas dengan surat tugas.
Untuk mewakili beliau untuk menghadiri upacara atau acara tertentu.
Mewakili beliau untuk menyampaikan pokok pokok pikiran.
Biasanya itu ada dari kepresidenan yang saya tinggal membaca.
Tapi kadang-kadang juga diberi wenang penuh untuk kami menyampaikan.
Sesuai dengan apa yang sudah ada pada kami.
Demikian yang mulia yang bisa kami jelaskan.
Saya mendalami berikutnya sedikit.
Ini sesama guru besar dirangkum dahulu misalnya saya.
Pernahkah ada tugas-tugas yang agak aneh-aneh gitu?
Saya mohon maaf kurang tahu apa yang dimaksud aneh.
Aneh itu di luar tupoksi.